Aku
Aku nggak ada.
Udah ada kabar dari Riri?
Gak usah terlalu khawatir sama Riri deh, Pak.
Kan ada Andi suaminya yang ngurusin.
Di sana kan ada Tanti yang gila itu.
Tanti. Pakai otak dong kalau mau mikir. Tanti.
Dia tidak bisa memberikan keturunan buat kamu. Dan sekarang dia gila.
Kalau kamu masih mau jalani bisnis dengan Papa.
Kamu balik lagi ke sini.
Mama lagi di luar kota.
Ada urusan keluarga katanya.
Aku cuma pengen ambil baju.
Habis itu aku pergi lagi.
Ada yang terjadi di rumah ini setelah kamu pergi.
Aku kangen deh.
Kok baru pulang sih?
Apaan sih, gila lu ya?
Aku udah gila dan tergila-gila sama kamu.
Dia mengalami gangguan jiwa.
Sejak kamu pergi dari rumah ini.
Dia jadi kayak gini.
Pulang. Sayang kamu, aku.
Sayang sama aku.
Aku gak pantas untuk disayang.
Pantas untuk disayang.
Gak ada satupun orang yang sayang sama aku.
gak ada satupun orang yang sayang sama aku
Ini Mbak Ana, seorang psikiater, teman aku juga.
Yang akan urus Tanti. Apa yang terjadi sama Tanti, Riz? Apa dia begitu karena kesalahan
Masalah hidupnya. Enggak, Ri. Cinta kita nggak pernah salah kok. Dan kamu jangan salah.
Siapa-siapa.
Karena aku mencintai kamu.
Udah ya, lupain cinta kita.
Aku gak mau lagi ada korban di sekitar kita.
Gara-gara cinta yang kamu bilang itu.
Lihat apa yang terjadi sama Tanti.
Dan kalau kita tetap lanjutin.
Andi bisa jadi korban.
Aku gak akan biarin itu terjadi, Riz.
Gimana kondisi Tanti?
Tanti sepertinya mengalami tekanan psikologis yang sangat berat.
Semacam kekecewaan yang bertumpuk-tumpuk.
Ini mengganggu kondisi kejiwaannya dia.
Dan kestabilan emosinya.
Apa bisa sembuh?
Saya akan mempelajari lebih lanjut.
dan saya akan mencari
Tentang kondisi kejiwaannya.
Tetapi yang paling penting adalah
Dia harus dikelilingi oleh orang-orang yang
Dekat dengan dia.
Kalau gitu saya pamit dulu ya, Ri.
Kamu jangan ke mana-mana lagi.
Kasihan Tanti, dia butuh kamu.
Mas Haris mau pulang ke rumah?
Dia mau jagain Tanti.
Itu lagi di kamar sama Tanti.
Kalau mama tahu pasti senang banget nih.
Udah, Mas, baru aja.
Makan yuk, Mas.
Gue masih kenyang.
lagian gue pengen mandi dulu gerah
kamu mau kemana
kamu mau kemana
kamu mau kemana
kamu mau kemana
Ih.
Tinggalin aku.
Udah turutin aja maunya Tanti.
Yuk. Ayo.
Ih, kamu jangan gitu dong.
Haris.
Sama.
haris sama tanti
haris sama tanti
Haris.
Kamu jangan gitu dong.
Ih, geli tau.
haris sama tanti
Aku
Mereka suami istri.
Sudah sewajarnya kalau mereka bermesraan.
Kenapa aku harus cemburu?
Aku malah bersyukur karena sekarang.
Kondisi kejiwaan Tanti membaik.
Tapi kok aku ngerasa
Sedikit aneh ya.
Masa sih secepat itu sembuh?
Atau mungkin karena.
Pemicunya adalah Haris.
Jadi ketika Haris kembali.
Dia jadi cepet sembuh.
Bisa membantu kesembuhannya.
Kamu udah ngomong sama Haris soal ini?
Nyusul kok katanya.
Kalau kamu berangkat kerja.
Kamu tenang aja. Bentar lagi kan.
Udah aku berangkat kerja.
Cepetan sebelum telat, nanti dimarahin papa loh.
Ranti, kamu mau ke mana sih?
Aku gak ada yang sayang sama aku. Lepasin.